Badan Narkotika Nasional atau BNN menyatakan asfat bukan narkoba jenis baru.
Melainkan nama lain dari sabu-sabu.
Penggunaan nama Asfat merupakan modus untuk memudahkan seseorang menyebarkan sabu-sabu pada orang lain.
Hal ini diduga dilakukan juga oleh Gatot Brajamusti di padepokannya.
Aspat itu bukan zat, tapi penamaan.
Penamaan yang untuk tujuannya adalah untuk mengkamuflasekan sabu.
Kalau orang bilang sabu, dia cenderung menerima atau menolak.
Kalau orang yang sehat tentu menolak.
Supaya orang tidak menolak, maka mengatakan aspat.
Di tempat lain ada bilang vitamin, kanabinoid sintetik ya misalnya.
Di tempat lain ada bilang tembakau gorila.
Padahal itu sabu.